Kita tergabung dengan jurnalis Transmedia Muhammad Risanta di Gor Berkat Abadi, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.
Selamat siang, Risanta.
Risanta, rencananya ada 10 partai final yang digelar pada hari ini dan sudah sampai di partai apa dan bagaimana jalannya pertandingan?
Baik, Risanta, apakah Anda mendengar saya?
Ya, baik, selamat siang.
Selamat siang dari Banjarbaru di Gor Berkas Abadi Banjarbaru.
Kami melaporkan siang hari ini sudah berlangsung ada 8 partai final yang dalam rangka turnamen BNI.
Sirkuit Nasional Kalsel 2000.
Dan di belakang kami ini saat sekarang baru saja satu partai final juga.
Tunggal ganda putra yang hari ini baru saja selesai.
Di sebelah sana masih berlangsung tunggal putra yang merupakan ini partai terakhir dari turnamen hari ini.
Hingga sejauh ini dari 9 pertandingan berlangsung sangat sengit.
Untuk merebutkan podium juara pertama dan juara kedua.
Di saat ini juga bahwa pertandingan masih menyisakan satu pertandingan lagi.
Di tunggal putra anak-anak yang boleh dikatakan ini partai puncak juga.
Dan di belakang kita memang antusias para penonton cukup.
Untuk menyaksikan pertandingan yang begitu seru.
Hingga membuat suasana.
Gor Berkat Abadi Banjarbaru ini agak sedikit berbeda di putaran partai final siang hari ini.
Baik, Risanta, terima kasih atas laporan Anda.
Kita terus tunggu bagaimana perkembangan terbaru dari pertandingan final BNI Sirnas 2023 di Banjarbaru.
Selamat bertugas kembali, Risanta.